Penggunaan kotak suara berbahan kardus di soal banyak pihak, KPU mengatakan kotak kardus sudah disepakati semua pihak dan menjamin kotak kardus ini aman untuk surat suara.
Ketika sekarang banyak pertentangan terjadi, sebenarnya apa yang menjadi kekhawatiran?
Kita bahas malam ini bersama, termasuk juga kita akan membahas bagaimana meminimalisir potensi kecurangannya.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Lukman Edi, Wakil Direktur Saksi Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih sudah. Selamat malam Mas Umam, terima kasih sudah datang di sini.
Dan juga ada Mas Sodik Mujahid, juri debat Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Pak Sodik. Malam, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah di sini.
Bang Husnul, selamat malam.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke yang ramai menyoal ini dari pihak oposisi, dari teman-teman Prabowo Sandi.
BPN Prabowo Sandi, apa sebenarnya kekhawatirannya?
Begini, kita harus melihat semangat dari masyarakatnya.
Kasus DPT yang berulang kali ada KTP gitu kan, itu kan membangun ketidakpercayaan kepada KPU.
Walaupun kita tahu persis itu sudah diselesaikan.
Kemudian juga ada kasus di Bali tentang bencana itu.
Maka ini makin ramai di masyarakat untuk meninjau kembali soal kepercayaan antara lain soal kardus itu.
Termasuk terutama sebetulnya bagi kita diingatkan lagi soal transparansinya.
Fraksi Gerindra di Komisi 2 yang menginisiasi bahwa ini harus transparan.
Kemudian muncul dalam kardus.
Kita setuju, hanya memang ada sedikit masalah soal transparansinya di kardus itu.
Kita inginnya dua loh.
Besar, tidak seperti black kerupuk, dan dua sisi gitu.
Dua sisi yang mikanya, transparannya.
Jadi itu yang sekarang rame lagi setelah di masyarakat menyampaikan kepada kami.
Ya, dan kita terima kasih kepada KPU.
Dan kalau KPU pernah berani melarang yang korupsi melawan undang-undang.
KPU juga tidak menangkap aspirasi ini.
Yang sampai kepada kami.
Yang lahir dari yang tadi.
Yang lahir dari rasa kurang percaya kepada soal itu, soal data ya, soal.
Jadi ini lebih soal trust, mau bentuknya aluminium, mau kardus, mau apa pun.
Betul. Sebetulnya semangatnya adalah itu.
Semangatnya adalah itu.
Trustnya masih ada atau sudah tidak ada sama sekali sekarang?
Soal ini, soal KTP yang bertambah-tambah itu ya.
Yang berulang kali itu kemudian jadi mengungkit soal kardus.
Sampai kepada kami.
Dan benar sekali Bang Lukman.
Kita memang sudah menyetujui soal kardus itu.
Walaupun ada sedikit jalan yang tadi transparansinya.
Kita ingin lebih besar, ingin dua sisi.
Tapi sekali lagi semangatnya adalah tadi.
Bagaimana KPU yang sudah kerja keras itu bisa terus membangun kepercayaan lagi.
Jangan sampai nanti bermasalah loh.
Hanya karena kardus, kan tidak lucu ya nggak?
Nah, kemudian orang menggugat.
Ini yang harus ditangkap oleh KPU.
Mas Lukman, bagaimana dengan teman-teman dari TKN Jokowi Maruf?
Trust ternyata masalahnya.
Bukan masalah kardus atau apa pun itu.
Sebelum masuk ke situ, saya ingin nambahkan lah ya.
Karena kan soal kotak suara ini mulai dibahas.
Itu ketika di Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Perubahan undang-undang pemilu kita itu.
Saya memimpin pansus itu.
Perdebatan soal kotak suara ini memang antara pansus dengan KPU.
Setelah kita cek ke lapangan, kotak-kotak TPS atau kotak-kotak suara yang selama ini digunakan.
Baik itu misalnya aluminium, sudah banyak antar sambungannya itu sudah banyak bolong-bolong.
Karat juga ya.
Sehingga kemudian kita menyatakan ini sudah tidak layak untuk pemilu 2019.
Sehingga pasalnya kita robah.
Pasalnya itu kita ubah menjadi kotak suara yang transparan.
Bahannya tidak disebutkan dalam undang-undang.
Bayangan kita pada saat itu adalah dari Mika.
Dari mika ke enam sisinya itu transparan.
Mika. Itu bayangan kita pada saat itu.
Nah, kemudian selesai undang-undang menjadi kewenangan KPU.
Menjelaskan secara detail dan teknis seperti apa.
Kardusnya.
Nah, ketika itu dibahas di Komisi 2.
Memang KPU sudah menyampaikan bahwa.
Kalau kita buat dari mika transparan itu mahal sekali.
Ya, mahal sekali.
Mereka sudah cek harga.
Mereka juga sudah lihat di negara negara mana saja yang memakai mika transparan ke enam sisinya.
Mana yang kemudian berbahan kardus dan lain sebagainya.
Nah, sehingga kemudian mengusulkan bagaimana kalau ini dari bahan kardus.
Karena pemilu 2014 sebagian menggunakan itu.
Dan pilkada, beberapa kali pilkada juga banyak yang menggunakan kardus.
Dan itu tidak ada masalah ya.
Ada kardus-kardus yang rusak karena air misalnya diganti oleh KPU dengan yang baru.
Oleh KPUD dengan yang baru.
Nah, cuma karena undang-undangnya sudah bicara soal harus ada transparan.
Sehingga kemudian dibuatlah salah satu sisinya.
Sisi yang lain tetap berbahan bahan kardus.
Sisi apa namanya, dari sisi hukum ya, dari sisi hukum mungkin tidak ada masalah.
Karena ada sisi transparan yang masih terpenuhi.
Pada saat itu kita ya silahkanlah.
Katakan kepada KPU silakan bikin pakai kardus.
Setuju semua fraksi-fraksi.
Cuma kita yang penting harus ada sisi transparannya.
Karena kalau semuanya tertutup.
Itu jelas melanggar undang-undang.
Nah, oleh KPU dibuatlah satu sisi saja ya.
Nah, saya kira itu harus jelas dulu.
Semua praksi setuju.
Ya, tidak ada yang tidak setuju.
Nah, pada saat itu KPU juga menyatakan kenapa pertimbangannya pakai kardus jauh lebih murah memang.
Satu, bahannya lebih murah.
Kemudian yang kedua, delivery-nya itu lebih ringan.
Ya, kan ringan kardus itu tidak.
Aluminium itu berat, dalam satu pack itu berat sekali.
Nah, kalau kardus ini tidak, sangat ringan.
Jadi banyak biaya kargonya lebih murah.
Biaya produksinya lebih murah.
Nah, ada lagi soal sebenarnya yang diperdebatkan itu.
Bisa nggak kardus ini pakai gembok?
Karena kan ketentuannya dikunci harus pakai gembok.
Nah, dikatakan bisa.
Apa nggak dibuat gembok yang lain?
Misalnya gembok plastik misalnya gitu.
Tapi akhirnya kembali kepada gembok yang biasa digunakan oleh KPU selama ini.
Baik di pemilu maupun di pilkada.
Ya udah clear soal logistik kampanye ini clear.
Nah, sekarang ini kok muncul lagi ya.
Muncul lagi ini ya, saya kira perlulah ini untuk evaluasi semua pihak ya.
Bahwa kalau kemudian ada pihak pihak meragukan, saya kira keliru.
Yang harusnya kita dorong untuk KPU.
Lihat, apakah sudah sesuai spek ini kardusnya.
Apa namanya, pengujian yang dilakukan oleh Pak Arief Budiman itu dengan menyiram dengan air.
Memang itu sebenarnya yang diinginkan.
Tapi kalau apakah kemudian semua produksinya itu dengan kualitas yang sama?
Ya, ada di Bandung tadi, ada di Bali yang kemudian kerendam banjir.
Ya harus menjadi rusak gitu.
Itu juga sebuah pertanyaan harus dilihat.
Kadang-kadang apa namanya pihak ketiga yang memproduksinya ini kan.
Ya vendornya ini nakal juga.
Ya, untuk model dia kasih yang bagus-bagus.
Tapi begitu produksi massal dia berkurang kualitasnya.
Nah, ini yang harus dicek betul oleh KPU.
Bahwa kotak suara yang diproduksi ini jangan sampai kemudian mengalami pengurangan kualitasnya.
Ini berbahaya karena kan itu tadi.
Pemilu ini mulai dari regulasinya sampai kepada alat peraga alat peraganya.
Kemudian alat logistik logistiknya harus memberikan keyakinan kepada masyarakat.
Jangan sampai ada yang mencurigai.
Artinya wajar ketika teman-teman dari Prabowo Sandi tumbuh kemudian pertanyaan.
Menganggap itu wajar ya.
Ini bagian dari kita untuk mengawasi agar pemilu ini bisa diterima oleh semua pihak.
Semua merasa aman, nyaman.
Tapi satu hal yang penting.
Kita tunggu ini suaranya bahwa.
Karena Bawaslu ya institusi yang diberikan kewenangan untuk mengawasi.
Termasuk mengawasi logistik kampanye juga diawasi oleh Bawaslu. Nah.
Kita mau dengar Bawaslu yang memang bertugas untuk itu.
Seperti apa dia menilai kardus ini?
Sudah cukup nggak?
Atau kualitasnya perlu diperbaiki.
Atau secara prinsip tidak memenuhi aspek ya.
Baik itu aspek hukum.
Yang dicantumkan di dalam Undang Undang Nomor.

Atau aspek-aspek yang lain.
Ya. Nah,
Bawaslu harus bersuara.

Misalnya Anda melihat yang sekarang terjadi.
memang polemiknya terjadi seperti itu
Memang polemiknya terjadi seperti itu.
Soal kardus sekarang diangkat.

Mas Sodik bilang sebelumnya ada soal KTP.
Ini artinya kepercayaan yang sudah memudar.
Dan itu menjadi pertanyaan-pertanyaan para peserta pemilu sekarang.
Ini wajar di.
ini wajar dipertanyakan seperti ini
Atau sebenarnya ini hanya kembali lagi?

Soal pemerintah dan oposisinya.

Tidak cuma pemerintah dan oposisi.
Tapi pemilih rakyat.
Itu juga punya hak.
Di dalam.
Proses.
Baik di legislatif maupun di eksekutif.

Rakyat yang pemilih dalam konteks ini.
Juga punya hak.
Tapi tingkat yang tadi dikatakan legitimasi, trust.
Tingkat kepercayaan kepada KPU.
Tentang iktp yang tercecer berkarung-karung saja belum bisa diselesaikan.
Jadi trust kepada KPU penyelenggara pemilu ini juga dipertanyakan.
Jadi kayak hal kecil tapi terus. Beberapa hari yang lalu
Di Kota Depok ini, Mas Edi, saya dengan Bawaslu itu ada 177 ribuan daftar.
Tapi orangnya belum jelas.
Pemilih yang orangnya belum jelas.
Jadi terus menerus isu ini tercecer, iktp tercecer, itu nothing to do dengan oposisi sebetulnya kayak gitu ya.
Tapi tidak ada argumentasi yang kuat dari KPU di dalam konteks meyakinkan kepada pemilih di Indonesia.
Peserta di Indonesia, pemilih terutama.
Karena kredo KPU itu dari dulu aman, menjaga suara rakyat aman sampai di KPU maupun di Mahkamah.
kredo kpu itu dari dulu aman sampai di kpu maupun di mahkamah

Kayak gitu ya. Pakai kenapa sih? Oh, ini sama kuat dengan aluminium. Come on.
Nggak bisa dong kalau sama kuat dengan aluminium karena saya dulu ketua divisi logistiknya.
Kita juga sudah bawa itu, saya bawa kardus yang dari KPU Kanada, dari KPU Australia, dari berbagai macam.
Coba kardus itu nggak cuma disemprot, ditaruh di bak air selama 6 jam, kira-kira jadi apa?
Yang kedua, trust itu tadi bagaimana?
Bagaimana caranya suara rakyat aman?
Kalau itu dibakar aja sampai hilang.
Kenapa itu tidak?
Itu apa tidak?
Dihilangkan terjadi dalam konteks itu.
Nah, semakin itu seperti kardus.
Mudah bisa dibakar, dengan mudah.
Bisa dimasukkan di dalam.
Sungai dan sebagainya hilang.
Itu akan dengan mudah nanti ada.
Kardus lain yang C1-nya sudah.
Diganti. Apa itu terjadi dalam pilkada?
Terjadi dalam konteks ini.
Jadi artinya apa?
Pemilih di Indonesia bahwa.
Suara kita tidak akan dimanipulasi.
Karena salah satu jadi.
Teori ilmu politik sendiri manipulasi.
Itu bisa dari peraturan.
Bisa rekrutmen anggota KPU-nya.
Bisa dari DPT-nya.
Bisa teknis dari.
Penyelenggaraan pemilu yang nitty-gritty seperti ini.
Jangan diartikan letterlek transparan.
Dalam konteks itu, tapi bagaimana.
Makanya dari sejak dulu.
Demokrasi yang luar biasa.
Penyelenggaraan pemilu itu justru Indonesia.
Karena apa? Karena dihitungnya.
Di TPS PKB.
Kemudian P3, PAN.
Gerindra, itu semuanya ada.
TPS. Jadi itu jangan diubah-ubah lagi.
Karena itu yang.
Paling demokratis di dunia.
Nah, oleh karena itu sebetulnya.
Yang tadi pelajari.
Nggak usah terlalu defensif.
Kepada seluruh pemilih di Indonesia.
Bisa nggak KPU menjaga suara kita aman?
Kalau dibakar gimana?
Kalau kemudian dicelupkan ini.
Kenapa? Karena tingkat
Kepercayaan kita kepada rezim yang
Berkuasa pun juga rendah.
Dalam konteks ini.
Jangan sampai kemudian secara struktural.
Itu bisa dimanipulasi.
Di dalam konteks menjaga suara.
Rakyat kita. Lah dari sini KPU.
Jangan cuma oh secara hukum.
Hukumnya sendiri bagaimana? Politik.
Administrasi penyelenggaraan pemilunya.
Sendiri bagaimana? Nah, di sini.
Letaknya, jangan too defensif.
Yang cuma disemprot, coba dibakar.
Apa yang terjadi kalau dibakar?
Coba kalau kemudian ditaruh.
Di bak air selama 6 jam.
Apa yang terjadi dengan itu?
Nah, hal-hal seperti ini.
Kalau dengan aluminium saja kita.
Trustnya misalnya belum.
Kardus gitu loh maksudnya.
Bagaimana KPU akan.
Selalu berdalih akan selalu menjawab.
Bahwa kuat biasanya kayak gitu. Kuat. Ini untuk.
Kotak kardus ini bahwa itu kuat, bahkan.
Tadi sudah ada gambar-gambarnya, tapi juga akan.
Selain itu sudah ada.
Jadwalnya. Pemilu sudah ada jadwalnya.
Tahapannya sudah ada, jadi tidak mau ini semua.
mengganggu tahapan kalau misalnya ada protes protes kecilnya
Zaman saya dulu ya. Itu kita.
Punya ini, Mas. Oke.
oke oke kita dulu kita dulu
Oke. Kita Sekarang jeda dulu.
nanti setelah jeda kita lanjutkan kembali

Jeda, kita lanjutkan kembali.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Kalau misalnya sekarang bahkan.
Kemudian sudah bisa menimbulkan banyak.
Prasangka, banyak pertanyaan.
KPU harus bersikap sekarang? Apakah
Diganti atau bagaimana?
Menjawabnya bagaimana kalau tadi menyambung
Menjelaskan kepada publik.
Bahwa pilihan mereka.
Di samping itu sudah pernah digunakan.
Di pemilu sebelumnya, kemudian digunakan.
Di pilkada-pilkada dan itu.
Tidak ada persoalan ya masyarakat.
Percaya dengan hasilnya selama ini.
Tapi saya setuju ya.
Kita jangan tergantung dengan apa namanya.
Tergantung dengan jadwal ini.
Pemilu 2019 kita ini.
Ketika kita melakukan perubahan.
Adalah kita ingin bergerak.
Konsolidasi demokrasi kita itu bukan hanya.
Sukses secara prosedural.
Prosedural itu maksudnya itu tadi.
Jadwalnya terpenuhi ini semua.
Semuanya dilantik sesuai ini.
Tapi kita ingin bergerak satu langkah lagi.
Pemilu yang berkualitas.
Kualitas seperti yang diinginkan oleh.
Demokrasi itu sendiri.
Nah, oleh sebab itu.
Terasa kurang itu harus segera diperbaiki.
Kalau soal soal yang lain seperti yang disebutkan oleh.
Sedang proses untuk.
Ada proses verifikasi yang dilakukan.
Oleh KPU sekarang.
Diawasi oleh Bawaslu.
Awalnya teman-teman dari.
Misalnya yang mengatakan bahwa.
Kan lama-lama sudah semakin terbukti bahwa.
Itu tidak benar. Ya.
Teman-teman peserta pemilu yang lain.
Seharusnya bukan hanya sekedar mengkritik.
Tapi harus menjaga juga ya.
Menjelang pemilu ini.
Menimbulkan rasa tidak percaya di tengah masyarakat.
Bukan berdasarkan kepada temuan temuan yang objektif.
Temuan-temuan yang itu bisa dipertanggungjawabkan.
Kalau hanya sekedar.
Prasangka prasangka, perkiraan perkiraan gitu ya.
Yang kemudian pada akhirnya dibuktikan itu.
Toh ketika membuka dan melakukan verifikasi.
Sekarang KPU kan buka semua.
Partai-partai silahkan lihat DPT-nya seperti apa.
Dan saya memantau juga.
Memantau terus itu bahwa.
Persoalan DPT ganda itu ya.
Berproses semakin lama nanti semakin ketemu satu titik gitu.
Ya, sama antara.
Partai-partai yang menyaksikan langsung.
Dan boleh sekarang menyaksikan.
Nah, soal ektp juga.
Sudah ada penjelasan dari pemerintah ya.
Dari Kementerian Dalam Negeri itu bukan.
KTP yang tercecer.
KTP itu memang KTP yang dibuang.
Cara membuangnya itu ada oknum yang tidak sesuai dengan SOP.
Ya, itu KTP memang KTP daluarsa.
Dengan cara apa? Mungkin dengan cara digunting, itu SOP-nya.
Dibakar dan sebagainya.
Tapi ada oknum yang mungkin malas gitu ya.
Petugas yang malas kerjanya untuk menggunting atau menghancurkan lantas dibuang saja ke.
Dalam kali misalnya dalam sungai.
Nah, ini yang harus dicari orang-orang yang tidak menjalankan SOP ini.
Jangan kemudian lantas menghubungkan dengan.
Bahwa ini kesengajaan.
Ini adalah potensi kecurangan ya.
Mari kita membangun ini.
Jangan membangun kepercayaan itu kepada penyelenggara pemilu.
Tanpa mengurangi daya kritis kita untuk terus mengawasi.
tanpa mengurangi daya kritis kita untuk terus mengawasi ini ya

Yang seperti yang diminta oleh demokrasi itu sendiri.
Mas Sodik, seberapa besar percaya sebenarnya kalau misalnya kasus-kasus yang terjadi ini tidak berhubungan atau berhubungan?
ya pak lukman kita bukan tidak menggunakan kritis justru kritis kita
Kita bukan tidak.

Tapi musim akan pemilu, KTP tercecer berulang kali, penjelasan Mendagri tidak meyakinkan.
Kita tahu loh, semua proses pemilu itu berakhir di kotak itu. Ya.
Kotak itu dimulai dengan DPT itu.
Ini adalah bagian dari kritis kami untuk apa? Untuk pemilu yang berkualitas itu.
Saya ngebayangkan loh nanti, seperti kata Ibu Husnul tadi.
Katakanlah ya, kan kejahatan.
Masyarakat berpikir loh akan bisa jadi akan ada kejahatan-kejahatan lain dalam kaitan kotak ini.
Seperti tanda petik kejahatan-kejahatan dalam KTP itu.
Mungkin begitu ya enggak?
Maka nanti kemudian alasan apa lagi KPU ketika mengatakan ada kejahatan dari karton, dari kardus, ya kan?
Nah, itulah sebabnya kita kritisi agar lebih waspada.
Dan itu sebenarnya juga bisa terjadi pada semua pihak loh.
Kalau kita mengkritisnya progresif, kita konstruktif dan progresif.
Misalnya begini, soal ektp.
Sistem yang dibuat oleh Kementerian Dalam Negeri dalam Dukcapil maupun KPU.
Itu kan termasuk undang undang yang menyatakan orang memilih kalau dia punya ektp.
Kita progresif, kita minta Bawaslu mengawasinya secara ketat.
Bisa nggak Bawaslu menguji orang yang datang bawa KTP?
Itu KTP-nya asli apa palsu.
Nah, di Pilkada Banten 2 tahun yang lalu kita temukan itu.
Bahwa ternyata Bawaslu melakukan, tapi bukan untuk ektp, untuk suket.
Dia bikin aplikasi, aplikasi itu begitu di scan surat keterangan kependudukan itu.
Kalau memang palsu, dia keluar itu palsu.
Tapi kalau itu asli dia nyatakan itu asli, bahkan keluar fotonya.
Nah, sistem seperti itu dibuat. Kita sekarang progres.
Minta Bawaslu buat aplikasi yang murah di Android.
Bisa menguji KTP.
Kalimantan Barat kemarin di satu kabupaten itu ada satu nama dengan 17.000 yang sama.
Jadi zaman saya pertama kali negara ini punya data pemilih dan penduduk berkelanjutan itu zaman saya.
Kebetulan saya juga ketua divisi untuk database. 2004 ya, 2004.
Kita serahkan kepada Depdagri gratis tanggal 8 Desember 2004.
Database yang dimiliki oleh bangsa Indonesia setelah merdeka.
Kenapa kita nggak percaya dengan KTP?
Karena dulu memang diberikan kepada KPU undang-undangnya.
Ya, karena saya waktu itu bertanya kepada seluruh anggota KPU.
Siapa yang punya KTP lebih dari satu?
Saya punya satu, saya nggak pernah punya KTP double. Kayak.
Tapi saya punya dua nik ternyata setelah dengan iktp ini.
Satu di Jawa Timur, satu di Jakarta.
Saya dulu lapor. Itu nik saya yang di Jawa Timur siapa yang kasih?
Ya, dalam konteks itu.
Jadi DPT itu menjadi bagian.
Dalam teori ilmu politik dia sumber manipulasi.
Jadi bukan saya mengatakan Anda manipulasi, enggak.
Tapi ini sudah teori tahun 70-an.
Teori manipulasi itu dari mana saja.
Belum lagi saya nanti mengatakan suksesi KPU.
Suksesi KPU itu saya sudah berkali-kali dari zaman saya masih anggota KPU.
Saya katakan suksesi seperti ini tidak akan yang disebut bisa membangun KPU yang kredibel.
Anda bisa bayangkan di Jawa Timur ini untuk provinsi dan kabupaten kota belum terbentuk loh.
Jadi ada banyak hal yang kita sebut sebagai the politik administrasi penyelenggaraan pemilu.
Dan ini kebetulan Pak Edi, saya juga selalu diundang.
Kebetulan Pak Edi jadi ketua pansusnya waktu itu.
Saya sudah katakan, ini loh persoalannya.
Jadi bukan saya kritik terus kemudian karena saya.
Makanya saya katakan sejauh mana anggota KPU bisa meyakinkan.
Jangan mengatakan, oh aluminium juga bisa rusak.
Manusia juga mati, rusak juga.
Ini bagian dari politik administrasi KPU ya.
Politik administrasi penyelenggaraan pemilu meyakinkan kepada pemilih bahwa dengan kotak.
Tidak atau sama sekali dari beberapa informasi dan Pelajarilah di

Contoh, untuk mengganti menjadi aluminium, kami itu punya desain.
Semua yang namanya media datang.
Ini loh kotak plastik yang dipakai oleh Timor Timur.
Ini kerdus yang dipakai oleh KPU Australia maupun Kanada.
Ini kotak kayu yang selama ini kita pakai.
Ini environmentally not friendly dan sebagainya.
Itu menjadi isu yang kita bahas waktu itu.
Baru kemudian kita bicara aluminium.
Jepang pakai aluminium, bagus sekali, mahal.
750 ribu rupiah.
Terus saya bilang, bisa nggak dibuat seperti ini tapi murah?
Dan setelah itu produk ya, jadi pabrik yang bikin kotak suara aluminium itu mendapatkan proyek dari JICA Jepang untuk pemilu di Irak.
Ya, kotak suara dan bilik suara.
Itu pasti.
Pasti waktu itu juga mendapatkan pertanyaan-pertanyaan.
Tapi kita dari proses, dari dokumen tender, dari semuanya proses media itu skrutini kita.
Tapi kita bisa meyakinkan, come on, ini seperti ini.
Tapi nggak perlu, oh iya, apa namanya, aluminium juga ini juga lebih kuat.
Enggak begitu argumentasinya.

Emang kita pernah dengar?
Ada semua wartawan lihat contoh-contoh contoh akhirnya dipakai dan sebagainya.
dan perlu diperhitung
Dan perlu diperhitungkan.
Oke, sudah dipakai.
Dipakai di mana saja di 2004.
Itu harusnya disampaikan kepada publik.
Sehingga kita percaya kepada KPU.
Ini kan enggak.
Malah nyalahin aluminium salah.
Aluminium ini juga lebih kuat.
Sudahlah, jangan bodohi rakyat.
Gitu loh ya.
Jangan bodohi rakyat.
Dalam konteks ini.
Kita sedang tidak percaya ini.
Kalau tidak percaya, bagaimana KPU mengubah dengan sosialisasi?
Menyampaikan kepada kita semua.
Bahwa gimana caranya supaya tidak?
Cek apakah aparatusnya juga netral.
Kalau aparatusnya nggak netral, diganti itu namanya kotak suara.
Aparatus negara, dari birokrasi, aparat dan sebagainya.
Nah, ini persoalan.
Dan itu lebih mudah.
Nah, oleh karena itu KPU harus bicara tentang semua proses.
Kami akan, kami akan, kami akan.
Jangan nyalahin orang lain.
Tapi menarik lagi kembali ke pernyataan.
Mas Edi tadi.
Kita juga tentu menunggu Bawaslu di sini ya.
Karena juga perannya di situ juga penting.
Dan memang peran utamanya untuk.
Bawaslu nolak itu bisa.
Nah, itu dia makanya.
Suaranya sekarang bagaimana Bawaslu?
Bagaimana mungkin dalam tanda kutip ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dari dua segmen awal.
Kita sekarang sudah di segmen terakhir.
Kemudian pertanyaan terbesarnya itu adalah kembali soal kepercayaan publik.
Tidak hanya kepentingan dari partai politik saja di sini yang harus diakomodir oleh KPU.
Tapi juga seluruh pemilih tadi mengutip.
Pemilih itu yang paling penting. Mbak Kusnul.
Itu yang sekian banyak.
Suaranya digantungkan kepada mereka.
Dan muaranya ada.
Di dalam kotak itu kan.
Itu intinya Mas Sodik ya.
Mas Odi, tapi kalau misalnya sekarang.
Bagaimanapun kita juga masih menunggu.
Bagaimana Bawaslu bersikap?
Yang bisa dilakukan sekarang apa?
Yang harus dilakukan KPU apa?
Kalau misalnya bisa sedikit ditekan oleh publik.
KPU pernah berbuat lebih bagus ya soal DPT.
Ada progres, ya kan?
Dan berikan ruang.
Sehingga orang kemudian menjadi tambah percaya.
Nah, sekarang juga karton itu.
Kemudian dengan sosialisasi.
Kemudian dengan uji coba yang kata Pak Husnul tadi.
Direndam segala macam.
Karena dalam pikiran masyarakat.
Mendapatkan tanda petik keanehan keanehan.
Dalam pikiran mereka.
Ujungnya adalah di kotak suara.
Tiba-tiba dipikirkan pura-pura.
Jatuh di sungai, rusak.
Itu ada loh dalam masyarakat semacam itu.
Tanda petik keanehan-keanehan yang mereka rasakan.
Kita di DPR jelas kok aturannya, ya nggak?
Tapi kan masyarakat bisa begitu.
Benar sekali kuncinya adalah.
Menjelaskan administrasi kebijakan politik.
Dan jangan ragu-ragu untuk mundur.
Kalau misalnya biar kepada pemerintah ya enggak.
Untuk perubahan yang lebih baik.
Yang lebih meyakinkan.
Sehingga tidak membuat masyarakat tambah masalah.
Dengan kurang transparansi.
Dan dianggap kurang tahannya.
Kotak suara itu.
Mas Edi, jadi ini soal sosialisasi saja atau bagaimana?
Karena kita kayaknya tiba-tiba kaget ada begini.
Tiba-tiba kaget ada begini atau gimana?
Menurut saya tidak semua orang kaget.
Respon yang menurut saya.
Tidak perlulah dibesar-besarkan.
Karena ini kardus sudah dipakai.
Di pilkada berapa kali.
Pilkada kita pakai.
Pemilu sebelumnya dipakai.
Kita karena dalam undang undang itu harus transparan.
Pada sisinya itu.
Kemudian dibolong sama oleh KPU.
Dikasih plastik di situ.
Kemudian bisa kelihatan.
Dalamnya ada kartu apa enggak gitu ya.
Kartu suara apa enggak.
Soal potensi potensi kecurangan.
Seperti yang Mbak Husnul bilang.
Itu memang benar ya.
DPT adalah salah satu potensi kecurangan yang klasik.
Pilpres itu juga ini permasalahkan.
Yang kalah pasti menggugat lah soal DPT ini.
Dulu Pak Prabowo juga menggugat.
Tapi kemudian diputuskan oleh MK clear.
2004 enggak. 2004 enggak ada yang DPT-nya. Akibat dari
Akibat dari persoalan DPT itu.
Bukan saja di pemilu.
Tapi juga di pilkada-pilkada.
Pasal-pasal khusus yang mengantisipasi.
Preventif terhadap soal DPT.
Itu emang dorongan kita, Mbak Khusnul.
setelah kita diberikan keyakinan
kita bisa masukkan
Diberikan keyakinan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Sanggup untuk menyelesaikan semua persoalan ektp.
Kita kasih batas waktu.
Pilkada terakhir kemarin itu.
Sudah harus selesai soal ektp.
sehingga menghadapi pemilu dua ribu sembilan belas
Tidak ada lagi tanda pengenal lain selain ektp.
Dan faktanya sekarang.
Memang ada temuan-temuan.
Saya punya dua KTP.
Ya, karena pernah hilang KTP saya.
Saya cetak lagi keluar.
Ketemu lagi KTP yang lama.
Wah, ternyata masih sama.
Kalau ada temuan-temuan.
Pemerintah harus menyelesaikan.
Persoalan yang lain apa misalnya?
Memang benar Pak Khusnul katakan.
Kualitas pemilu itu ditentukan di TPS.
Kalau TPS-nya clear.
Pemilih yang datang ke TPS itu clear.
Waktu 1 jam bagi yang tidak masuk dalam DPT tapi punya ektp.
Masih diberi kesempatan itu clear.
Kemudian ketika penghitungan clear.
Kemudian ketika hasil dari penghitungan yang terekam dalam C1.
Kemudian sekarang difoto.
Masuk dalam sistem KPU.
Dan itu bisa menjadi barang bukti.
Foto yang difoto oleh petugas.
Itu adalah barang bukti.
itu adalah barang bukti
Jadi bukan persoalannya itu di.
Minimalisasi dari problem kepemiluan kita.
karena semua sudah diselesaikan
Kemarin pilkada di Lampung.
Sudah dipersoalkan.
Dalam konteks itu.
Balik-balik lagi setelah beberapa hari dicari.
Balik lagi sudah rapi.
Sudah diganti semua.
Jadi tidak hanya cuma di TPS.
Setiap TPS satu orang. Sampai di apa?
Jakarta. Ya, ini kan di KPU maupun di Mahkamah Konstitusi.
Nah, membawa tadi di foto.
Kita dulu juga sudah kasih.
Nyontek aja dari 2000.
Kenapa nggak mau?
Sehingga ditutup di Indonesia Timur.
Kita sudah punya data.
Pada saat ditutup misalnya di Jakarta.
Sore kayak gitu.
Kita sudah punya yang namanya 50 ribuan TPS.
Yang sudah dihitung.
Tapi bukan di foto.
Bukan majalah dinding.
Mas Dhani C1 difoto.
Ini media ke mana?
Karena media semua juga di petahana sih persoalannya.
Jadi susah juga kita gigit.
Independen itu namanya di dalam undang-undang, tapi prakteknya kadang-kadang kita masih tetap.
Harus kritis. Baik, baik. Harus mempertanyakan. Tapi semangatnya gitu. Kita KPU berpihak, Bawaslu berpihak. Itu hak yang disebut adalah Semangatnya adalah kita yang memilih.
Semangatnya keamanan. KPU itu kita yang pilih, Bawaslu kita Kan dia Dia nggak boleh Bekerja lagi. Rakyat boleh dong bicara. Rakyat boleh dong bicara. kan? Saya bicara atas nama rakyat sekarang.
Bukan KPU, bukan Bawaslu. Jadi itu adalah Akumulasi pertanyaan masyarakat. Sekarang banyak tahapan. Tahapan-tahapan rekrutmen saya sekarang sudah banyak yang dipotong. KPU yang transparan. Kepala
Daerah misalnya sekarang. Sudah nggak ada hubungannya lagi dengan KPU. Yang transparan, yang aman. Kalau dulu Kepala daerah yang merekomendasi KPU.
Siklusnya. Oke, baik. Siklusnya itu tidak akan membuat KPU kuat. Dan ini mudah-mudahan oleh Bahkan ada ketentuan kita yang terlalu lama menjadi
Sana pemilu zamannya Mbak Husnul itu udah nggak boleh lagi. Ya. Nah, saya kasih tahu Mas, tahun 2005 saya sudah sampaikan kepada Presiden. Tanpa diskusi ini kan KPU merasa cukup dengan.
Semprot itu. Iya, entar dulu. Anda mau bikin apa ini di Oke, baik. Semoga ini didengar. Kita tunggu berikutnya langkah.
Lanjutan ya, langkah lanjutannya.
Apa mungkin yang pertama harus
Bergerak ini sekarang adalah Bawaslu. Kita tunggu langkah Bawaslu seperti apa.
Bang Husnul terima kasih, Mas Sodik terima kasih, Mas Edi terima kasih banyak. Dan CNN Indonesia.
Prime News akan segera kembali, tetap bersama kami.